Sama ibu kalau nggak boleh masuk ke kamar ini. Iya, Bu Laras udah bilang kok, Bi, sama saya. Tapi tadi saya mikirnya ada apa-apa di dalam, soalnya tadi sedikit berisik. Saya takutnya ada orang jahat lagi di dalam. Udah yuk, jangan di sini, Mbak. Bi, yang di dalam itu sih. Alena ini pengacara loh. Dia ini pengacara yang handal.
Semua perkara yang ditangani pasti berhasil. Oh ya? Oh, Alena, kalau gitu kapan-kapan boleh dong Tante pakai kamu sebagai pengacara Tante. Boleh, Tante. Alena akan sangat senang kalau Alena bisa membantu Tante.
Haris, Laras kan sudah bertemu dengan keluarga kita.
Sudah kenal juga dengan Alena.
Ya, bagaimana kelanjutan hubungan kamu sama Laras?
Kapan kalian akan menikah?
Berhubung Lara sudah di sini,
Haris mau sampaikan sama Ibu.
Sama Alena juga.
Dan juga pada Laras.
Agar semuanya tahu.
Mau menikah dengan Laras, Bu.
Pernikahan itu akan Haris lakukan.
Setelah Haris menemukan anak Haris.
Jadi selama anak itu belum ditemukan,
Dan selama anak itu juga belum mengakui Haris sebagai ayahnya.
Haris belum siap.
Menikah dengan siapa pun.
Kamu bisa mengerti ya, Ras.
Aku sangat mengerti.
Lara sudah bisa mengerti.
Dan Laras juga menerima, Bu.
Ibu juga bisa mengerti dan menerima juga.
Jadi ibu tidak berusaha untuk memojokkan Haris tentang hal ini.
Andai kamu tahu.
Aku mulai mencintai kamu.
Dan seandainya kamu tahu.
Kalau aku sudah menemukan anak kamu itu.
Tapi aku nggak bisa mengatakannya.
Sama kamu, Riz. Karena aku pun
Udah terlanjur berjanji sama Kamila.
Tidak memberitahukannya pada kamu.

I had.
Suaranya dari sini.
Ini kan ruangan pribadinya Bu Laras.
Gak ada yang boleh masuk ke dalam ruangan ini.
Tapi kenapa ada suara orang di dalam?
Jangan-jangan ada orang yang diam-diam masuk sini.
Aku harus menghentikan orang itu.
Masuk ke kamar ini. Iya, Bu Laras udah bilang kok, Bi, sama saya. Tapi tadi saya mikir.
Ada apa-apa di dalam, soalnya tadi sedikit berisik. Saya takutnya.
Ada orang jahat lagi di dalam. Udah yuk, jangan di sini, Mbak. Bi, yang di dalam itu siapa sih, Bi? Bi, orang yang di dalam itu siapa?
Namanya Pak Aldi, Mbak.
Pak Aldi. Pak Aldinya lagi sakit ya, Bi? Sakit apa sih, Bi?
Aduh, kalau yang itu saya nggak ngerti, Mbak.
Pokoknya lain kali Mbak jangan masuk ke kamar itu lagi.
Soalnya kalau ketahuan sama Bu Laras, bukan Mbak aja yang dimarahin.
Tapi saya juga.
Yuk, yuk. Ayo, Mbak, jangan di sini yuk.
Terima kasih ya, Ras.
Kamu sudah mau makan malam bersama keluargaku.
Sekali lagi aku minta maaf atas kata-kata ibuku.
Yang terlalu mendesak kamu untuk menikah dengan aku.
Nggak apa-apa, Riz. Aku sangat mengerti kok.
Orang tua mana sih yang menginginkan anaknya segera menikah?
Apalagi sudah seusia kamu.
Aku pulang dulu.
Malam ini kamu sudah melakukan hal yang sangat memalukan.
Buat apa kamu bicara seperti itu di depan Laras?
Coba kamu bayangkan bagaimana perasaan Laras mendengar kata-kata kamu itu.
Kamu ini sama sekali nggak menghargai perasaan Laras.
Kamu itu kejam, Haris.
Tapi kan Haris bicara yang sebenarnya.
Supaya semuanya tahu.
Ibu capek menghadapi kamu.
Kamu tuh sudah bikin ibu malu, tahu nggak?
Kalau si Laras sudah gak mau lagi sama kamu gimana?
Kamu mau menunggu malaikat mana lagi yang baik, yang sabar menunggu kamu yang keras kepala itu?
Eyang ya. Alena ngerti kok kenapa Eyang bisa.
Nilai kalau Tante Laras itu orang.

Alena akan bantu papi untuk mencari anak papi.
Kan kalau semakin banyak yang nyari,
Semakin mudah diketemukan.
Dan Papi akan semakin cepat menikah sama Tante Laras.
Makasih ya, sayang.
Kira-kira siapa ya orang yang ada di kamar itu?
Kok aku jadi kepikiran terus?
Kenapa perasaan aku jadi gak enak begini?
Kamu kok belum tidur?
Belum, Bu, Kamila belum ngantuk.
Ibu baru pulang ya?
Tadi gimana acara makan malamnya?
Bu.
Tadi itu Butini nanya sama saya.
Katanya kapan saya menikah sama Haris.
Saya mau nanya pendapat kamu.
Gimana kalau saya menikah sama papa kamu?
Saya nggak keberatan kok, Bu.
Malah saya senang kalau Pak Haris mendapatkan seorang istri yang baik seperti Bu Laras.
Yang benar, Mila.
Kamu gak keberatan kalau saya jadi mama kamu?
Enggak, Bu. Sama sekali nggak keberatan.
Justru Kamila akan sangat bahagia karena mendapatkan mama sebaik Bularas.
Kapan Bularas dan Pak Haris akan menikah?
Kok belum tahu?
Haris cuma mau menikah sama saya.
Kalau dia sudah ketemu sama anaknya.
Dia akan menikahi saya.
Kalau dia sudah menemukan anak kandungnya.
Dan itu dia ucapkan di depan Ibu Tini dan di depan Alena.
Ya, kita coba lihat dari sisi baiknya aja, Mila.
Siapa tahu Butini jadi berpikir.
Dan dia mau mengatakan sama Haris.
Kalau kamu itu adalah anaknya.
Kalau Butini tidak akan mengatakannya.
Saya tidak akan menikah sama Haris.
Ma.
Apa yang harus Mila lakukan sekarang?
Mila benar.
Benar bingung.
Di satu sisi,
Mila udah janji sama Butini untuk
Merahasiakan Mila dari papa.
Tapi di sisi lain,
Mila juga ingin melihat Papa bahagia bersama Bu Laras.
Bantu Mila.
Bu, sebelumnya saya mau minta maaf sama Ibu.
Minta maaf kenapa, Bi?
Tadi sewaktu ibu pergi, tanpa sepengetahuan saya, kamar Pak Aldi.
Kenapa? Kenapa sama Aldi? Apa ada masalah lagi ya, Bi?
Bukan, Bu. Bukan. Tapi apa?
Tadi Mbak Kamila buka pintu kamarnya Pak Aldi.
Apa? Kamila buka pintu kamarnya Aldi. Terus kenapa Bibi nggak larang?
Maafin saya ya, Bu ya. Seandainya saya tahu, pasti saya larang. Maaf ya, Bu.
Ya udah, kamu boleh kembali ke dalam.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Aku bukan Fadil. Aku Taufan.
Kak Taufan? Enggak, Kak Fadil jangan bercanda ah.
Aku bukan Fadil.
Dan aku mau menagih janji kamu ke aku.
Kamu janji mau mempertemukan aku dengan keluargaku.
Jadi tepati janji kamu, Kamila.
Pertemukan aku dengan keluargaku.
Pertemukan aku dengan keluarga aku.
Ya.
Aku cuma mimpi.
Tapi kenapa aku mimpiin Kak Taufan?
Dan kenapa Kak Taufan minta?